Sementara itu dari bursa transfer dalam negeri, mantan pemain West Ham United dan Real Madrid Julian Fobech.
Secara resmi akan memperkuat Borneo FC di kompetisi Liga 1 Indonesia.
Informasinya akan kami sajikan bersama Madura United yang secara resmi memperkenalkan tiga striker sekaligus.
Salah satunya adalah mantan striker Arema FC, Christian Gonzalez.
Latihan pramusim Borneo FC di Yogyakarta yang diikuti oleh 25 pemain telah berlangsung sejak 8 Januari hingga akhir Januari 2018.
Manajemen tim Pesut Etam memilih berlatih di Universitas Negeri Yogyakarta karena Stadion Sugiri Samarinda sedang mengalami renovasi.
Yang menarik adalah bergabungnya mantan pemain West Ham United dan Real Madrid, Julian Faubert, pada pemusatan latihan.
pemain saib asal perancis itu telah bergabung dengan mantan pemain west ham united dan real madrid zulian fobech pada musatan latihan borneo fc
Berlatih sejak beberapa hari lalu.
Pada Kamis siang setelah menjalani tes medis di Jakarta, Faubert menandatangani kontrak untuk memperkuat tim asal Samarinda itu.
Namun manajemen Borneo FC tidak menjelaskan durasi dan nilai kontrak dari Fobarts.
Sementara itu, striker timnas Indonesia Boaz Solossa telah mulai berlatih bersama tim lapis kedua Borneo FC.
Yang sedang menjalani laga fase grup turnamen Piala Presiden di Bali.
Namun, kehadiran Boaz di Stadion Kapten I Wayan Gianyar hanya untuk memperkuat tim asuhan Ponaryo Astaman di ajang pramusim.
Manajemen Pesut Etam mengaku belum ada pembahasan untuk mematangkan kontrak Boaz hingga kompetisi resmi Liga 1 Indonesia.
Kedatangan pemain-pemain seperti Boaz dan lain-lain adalah untuk memberikan juga support bahwa ini pertandingan ataupun.
Piala Presiden ini juga sesuatu yang bergengsi buat kita untuk tampil maksimal.
Sehingga kita juga perlu senior-senior di dalamnya.
Sehingga bisa memberikan efek positif untuk Borneo FC sendiri.
Selama beberapa hari ke depan, Borneo FC akan menjalani rutinitas di Pulau Dewata bersama Persija Jakarta, PSPS Riau, dan tuan rumah Bali United selama pertandingan fase grup Piala Presiden.